Kementerian Haji dan Umroh Kerajaan Arab Saudi menyatakan
Pembukaan ibadah umroh akan dilaksanakan bertahap.
Yakni tahap pertama pada 4 Oktober dan tahap kedua 18 Oktober 2022.
Kedua tahapan ini hanya ditujukan bagi warga negara Arab Saudi.
Dan residen yang tinggal di Arab Saudi.
Selanjutnya tahap ketiga dimulai per 1 November.
Untuk jemaah dari luar Arab Saudi.
Tetapi dari negara yang bebas dari COVID-19.
Adapun tahap keempat, ibadah umroh dan haji.
Dapat dilakukan dengan kapasitas normal.
Yakni 2,5 juta anggota jemaah per hari.
Dengan tanggal kepastian yang masih menunggu perkembangan pandemi dunia.
Sementara itu, Kementerian Agama Republik Indonesia.
Masih melakukan pembahasan teknis.
Tentang pelaksanaan ibadah umroh dan haji tersebut.
Termasuk mensosialisasikan kepada penyelenggara perjalanan ibadah haji dan umroh.
Yang jelas kami dari Kanwil Kementerian Agama Provinsi Jawa Timur.
Terus mengadakan sosialisasi.
Seperti yang kami lakukan pada hari ini.
Kami bersama dengan anggota DPR RI Komisi 8.
Kami sosialisasi, diseminasi aturan, ya, perundang-undangan regulasi nomor 8 tahun 98.
Tentang penyelenggaraan haji dan umroh.
Kemudian diseminasi tentang pembatalan keberangkatan haji.
Tahun akan diberangkatkan di tahun 2000.
Dan juga ada acara yang namanya Jamaroh.
Jagong masalah umroh dan haji.
Ini dan tidak lain, ini dalam rangka untuk mensosialisasikan.
Produk atau regulasi yang terjadi di pemerintah.
Dan pemerintah Indonesia ini mengacu kepada pemerintah Arab Saudi.
Ketika Arab Saudi membuka, otomatis pemerintah Indonesia juga segera akan membuka.
Tapi ketika itu Arab Saudi tidak membuka, juga Indonesia juga tidak akan bisa memberangkatkan.
Bagi Biro Travel Haji dan Umroh, meski masih menunggu regulasi dan petunjuk teknis dari pemerintah,
Hal ini merupakan angin segar.
Sosialisasi pun terus dilakukan kepada jemaah.
Yang pasti kita memberikan penjelasan.
Lebih panjang, lebih sabar kepada jamaah.
Sabar itu artinya menjelaskannya dengan baik, bukan.
Bukan sabar dalam pengertian sabar memberikan nina bobo kepada mereka.
Bapak harus sabar, sabar, bukan begitu.
Tapi memang harus dijelaskan baik secara ini pandemi ini adalah pandemi global.
Dari sisi persoalan administratif itu adalah sesuatu yang panjang.
Ketika mereka cancel.
Itu kan hal-hal yang banyak detail, tetapi harus kita jelaskan dengan sabar juga.
Berdasarkan data dari Kementerian Agama,
Per Maret 2020, 613.617 anggota jemaah mengalami penundaan keberangkatan.
Yang lebih dari 10%-nya berasal dari Jawa Timur.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.